apa kamu tidak berdorong
Aduh, Pak. Tolongin dong, Pak.
Kenapa, Pak Haji?
masya allah ini
kenapa pak ji
Tadi dulu.
Pergi nggak lo?
Gak usah, Kak, gak usah. Udah, mak keluar dulu deh. Ya.
Jadi tanah Abah dibeli sama Bang Rahmadi atas nama Rum.
Hebat kan si Rahmadi itu?
Saking cintanya dia sama lu, dia rela melakukan apa pun.
Entu baru laki-laki.
Tapi Rum gak setuju.
Rum gak mau, Bah.
Kenapa lu jadi anak bodoh, Rum?
Ini kan kesempatan Abah mendapat harga tinggi dari pembeli.
Nih.
Tega banget ya.
Abah pikirin cuma harga tanah aja.
Abah gak pernah mikirin harga diri Rum.
Mama tuh jahat banget sih, Ma.
Papa tega ngejual anaknya sendiri.
Bah, Rum tuh udah kayak barang aja ya.
Bisa dibeli, bisa dijual sama siapa pun.
Seharga tanah lagi.
Kadang-kadang peribahasa itu ada yang nggak bener.
Buah yang jatuh kagak jauh dari pohonnya.
Sekarang nih kagak bener nih.
Buah yang jatuh jauh banget dari pohon.
Jangan kate karakternya, sifat anak jauh dari orang tuanya.
Adik-adik ikutin kakak ya.
Lanjutin lagi ya.
Rum mau ngomong sama Bang Rahmadi sekarang di luar ya.
Bang Rahmadi itu mampu ya.
Ngerendahin Rum kayak gitu?
Ngerendahin bagaimana sih, Rum?
Demi Allah ya.
Abang ini cuma berusaha bantu Abah dan Umi kamu aja.
Ya itu sama aja.
Dan Rum sama sekali nggak suka, Bang.
Asal Bang Rahmadi tahu ya.
Jangan Bang Rahmadi pikir.
Dengan Bang Rahmadi bisa beli tanahnya Abah.
Terus Bang Rahmadi bisa beli rum.
Rum itu bukan barang yang bisa diperjualbelikan.
Rumana emang bener-bener tegas.
Luar biasa hebat.
Gue makin cinta sama dia.
Cepat dandannya ngape?
Kondang di kampung aja pakai.
Herbal nih.
Lagi pakai harta benda kita dulu nih, Bang.
Biar orang tahu.
Bahwa kita bebande.
Apalagi di kampung.
Kita liatin ame semua orang.
Zamannya emang udah begitu.
Alhamdulillah lumayan juga.
Ya, begitulah, Ji.
Seperti Bang Haji lihat.
Insya Allah semuanya berjalan lancar, Mang.
Masya Allah, Pak Haji.
Ada apa lagi orang-orang itu datang kemari?
Assalamualaikum, Haji.
Ada apa lagi ya?
Kok ditanya sih Pak Haji?
Kita kan mau makan bubur.
Iya, sengaja saya bawa teman-teman.
Karena pernah nyobain buburnya Pak Haji.
Kita penasaran pengen nyobain juga.
Ah, udah dah.
Silakan duduk ya.
Saya siapin buburnya.
Sekalian sama satenya ya Pak Haji.
Ayo masuk, masuk, masuk.
Makanya Bang Ojo, kita nggak boleh buruk sangka.
Gak boleh suzon.
Saya kira mau nyerang.
Katanya mau makan bubur.
Makan bubur nih semua.
Masih banyak, Pak Haji.
Cepet-cepet layanin.
Kau Maha Besar ya Allah.
Kemarin warung saya sepi ya Allah.
Sekarang udah mulai maju lagi ya Allah.
Banyak yang datang.
Engkau Maha.
banyak yang dateng
kau mahu besar ya allah
terima kasih ya allah
pak pak pak

mak mau ngajuk kuburnya
pak pak pak
Awas, Pak. Awas.
kamar minds nya alih dong
salvador trija ngejerdih jangan berangkat sama aku

Aduh, aduh, aduh, aduh.
apa yang terjadi
pergi kagak usah
Bukan bayi gua.
Gue bisa bangun sendiri.
Kita kagak butuh bilangin.
Kita bangun sendiri aja deh, Bang.
ada apa sih nak
Kita di demo lagi ya?
Ini dia bukan demo nih.
Dia mau pada makan bubur di sini.
Makan bubur kok ngumpul di sana semua?
Imah.
Biar Abah bangun dulu.
Abah udah kagak cinta lagi sama Umi.
Ini pala Umi lihat ke depan. Nih, aduh jam.
Lo ngapain pada nonton gue lo, ha?
Jalan lo semuanya.
Bau, bau, bau.
Udah, Mang, bantuin, Mang.
Pasang deui kieu teh bisa kelihatan kunaon.
Ikhlas nggak sih nolong gua? Allah, Allah, Haji Muhyiddin.
Ayo, ayo, Ji. Yo, bantuin gua juga dong, Jo.
Eh, kagak perlu gue ditolongin lo.
Lo pasti seneng ngeliat gue menderita ya.
Diam, gua bilang lo.
Udah, tadi juga abang udah mau nolongin.
Dia malah marah.
Aduh, gua.